Sempat berjalan lamban, pimpinan DPR RI berjanji untuk segera mengesahkan rancangan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Menjadi rancangan Undang-Undang Inisiatif DPR pada 18 Januari mendatang.
Namun beberapa pihak masih menaruh catatan perihal substansi yang dianggap ini masih perlu untuk direvisi.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Panja RUU Tindak Pidana Kekerasan Seksual,
Willy Aditya. Bang Willy, selamat malam.
Malam Tiffany, salam sehat selalu.
Salam sehat selalu, Bang Willy.
Bang Willy, banyak korban kekerasan seksual dan masyarakat yang sudah lama sekali menantikan RUU TPKS ini untuk kemudian disahkan.
Bahkan beberapa saat yang lalu Presiden pun juga meminta bahwa RUU ini untuk segera disahkan.
Dan hari ini kita mendapatkan sedikit angin segar bahwa Ketua DPR berjanji untuk memastikan.
RUU ini akan segera disahkan.
Pada pekan depan menjadi RUU inisiatif DPR.
Bagaimana kemudian ketentuan mekanisme dan target pengesahan RUU TPKS ini untuk nanti menjadi undang-undang?
Ya, setelah diparipurnakan pekan depan, besok rencana akan rapat Bamus untuk diagendakan di rapat paripurna tanggal 18 Januari.
Maka kemudian DPR akan mengirim itu ke pemerintah untuk pemerintah menerbitkan surat presiden bersama lampiran dimnya.
Dan hasil komunikasi kami di DPR dengan pihak pemerintah, khususnya dengan Menteri PPA, Ibu Bintang Puspayoga.
Dengan Ketua Tim Percepatan RUU TPKS Profesor Edi Hirej, Wamenkumham, itu mereka sudah siap semua ya.
Nah, nanti ketika sudah dikirim ke DPR, maka kemudian pimpinan DPR akan memutuskan di mana AKD yang akan membahas ini.
Mungkin bisa juga besok ya, Mas Bamus.
Diputuskan besok sekalian, apakah dia akan dibahas sama pemerintah di badan legislasi sebagai pengusul.
Atau dibuat pansus, kalau dibuat pansus dimulai dengan pembahasan yang baru.
Atau dia dibahas di Komisi 8 seperti periode sebelumnya.
Jadi mekanismenya seperti itu.
Hasil komunikasi kami dengan pihak pemerintah tidak banyak hal yang berubah, Tiffany.
Kalau seperti itu, optimisme kami DPR.
Masa sidang bisa menyelesaikan apa yang menjadi aspirasi publik dan ditunggu tunggu oleh publik sejauh ini, Tiffany.
Betul, karena kita dihadapkan dengan banyak sekali kasus kekerasan seksual di luar sana.
Di mana beberapa waktu yang lalu ini juga dipertanyakan oleh banyak pihak.
Beberapa tahun belakangan kan pengesahan RUU TPKS ini kan terkesan berjalan stagnan ya, terkesan berjalan lamban, Bang Willy.
Karena ada beberapa fraksi gitu dan terakhir mungkin satu kemarin PKS yang sempat masih belum menyatakan oke gitu terhadap RUU TPKS ini.
Nah, apakah memang ada indikasi pertimbangan politik?
Karena terkesannya begini, ketika kemarin Presiden Jokowi quote unquote ya melakukan intervensi melalui pernyataannya.
Untuk segera mengesahkan atau mengetok palu RUU TPKS baru nih sekarang nih beneran gitu.
Enggak juga, Tiffany.
Sebelum Presiden berstatement, saya selaku Ketua Panja sudah menyelesaikan pekerjaan di Badan Legislasi tanggal 8 Desember kami pleno.
Itu memang tidak terburu untuk diparipurnakan pada sidang paripurna penutupan masa sidang kemarin di akhir tahun.
Karena memang bamusnya tanggal 6.
Jadi sebenarnya walaupun ada satu fraksi yang menolak, satu fraksi lagi fraksi Partai Golkar meminta penundaan.
Itu tidak relevan lagi ya.
Jadi statement presiden itu lebih kepada bagaimana menghadirkan ini secara bersama-sama.
Political will DPR dan political will pemerintah itu menjadi modal dasar yang sangat kuat bagaimana kehadiran rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual ini.
Menjawab situasi kedaruratan kekerasan seksual yang kita alami.
Jadi banyaknya kasus itu kan hanya fenomena gunung es ya, hanya di pucuknya saja, Tiffany.
Faktualnya itu lebih besar.
Nah, hal yang harus kita baca adalah DPR itu adalah ruang pertarungan politik, Fani.
Ada yang bersepakat, ada yang menolak.
Itu sebuah keniscayaan ya.
Jadi ada tiga fraksi yang dari awal bersepakat mengusulkan ini menjadi hak inisiatif DPR.
Yang pertama fraksi Partai Nasdem.
Anggota fraksi Partai Nasdem bertanda tangan untuk mengusulkan ini sebagai hak inisiatif.
Fraksi PDI Perjuangan dan fraksi PKB.
Mereka yang bahu membahu ya untuk memperjuangkan ini.
Nah, belajar dari periode sebelumnya, Tiffany, itu memang terbelah betul ya.
Tapi sekarang setelah melakukan dialog yang sangat intensif, mendapatkan masukan dari publik yang luar biasa.
Termasuk hal yang luar biasa adalah coverage media, Tiffany.
Jadi ini menjadi modal besar kita semua.
Untuk segera mengesahkan undang-undang ini.
Mengenai TPKS sendiri, apa perubahan signifikan?
Sebelumnya kita tahu kan PKS, rancangan undang-undang PKS.
Penghapusan kekerasan seksual, kemudian menjadi RUU TPKS atau tindak pidana kekerasan seksual. Apa
Apa yang berubah secara signifikan, Bang Willy?
Yang berubah secara signifikan, Tiffany, adalah.
Kekerasan seksual dia memiliki hukum acara sendiri.
Ini kekuatan yang luar biasa, di mana kemudian satu alat bukti saja itu sudah bisa diproses ya.
Ini suatu hal lompatan yang progresif, bahkan kita berharap beberapa undang-undang yang existing.
Seperti tindak pidana perdagangan orang, kekerasan dalam rumah tangga, perlindungan anak.
Itu bisa merujuk kepada hukum acara ini.
Jadi ini kekuatan kita, Tiffany, di dalam undang-undang.

Kita memiliki perlindungan yang
yang kedua kita memiliki perlindungan yang berbeda
yang kedua kita memiliki perlindungan yang berbeda

Fakta fakta reviktimisasi yang banyak terjadi itu tidak kita alami lagi seperti Baik Nuril.
Tiffany mungkin masih ingat ya, seorang korban yang kemudian jadi tersangka.
Itu kita harap tidak akan pernah terjadi lagi.
Dan ada hal yang digunakan dengan undang-undang ITE ya untuk pencemaran nama baik itu yang nggak ada lagi.
Jadi korban mendapatkan haknya mulai dari hak penanganan secara komprehensif.
Ketika dia melaporkan hak bagaimana itu dijamin dan kemudian bagaimana keluarga dan saksi itu mendapatkan jaminan, Tiffany.
Oke, tadi Bang Willy sebutkan progresif dan komprehensif menjadi hal yang paling berubah signifikan ya.
Dari RUU PKS kemudian menjadi TPKS, RUU TPKS.
Di catatan kami, ini mungkin juga harus menjadi pertimbangan karena beberapa pihak pun juga meminta pertimbangan seperti ini.
Awalnya ada draft RUU TPKS yang memuat 9 jenis kekerasan seksual.
Mulai dari pelecehan, kemudian perkosaan, pemaksaan perkawinan, dan lain.
Sebagainya. Namun di tanggal 8 Desember menyisakan tiga jenis kekerasan seksual saja, pelecehan, pemaksaan kontrasepsi, eksploitasi seksual.
Nah, banyak yang mendorong, beberapa pihak mendorong upaya untuk pembahasan yang lebih substansial lagi.
Sehingga diharapkan menjadi pertimbangan juga untuk bisa direvisi, Bang Willy.
Jadi begini Tiffany, bukan berarti tidak masuk.
Beberapa item-item yang Tiffany sebutkan tadi sudah ada di beberapa undang-undang yang terkait ya.
Jadi kami tidak ingin terjadi tumpang tindih peraturan perundang-undangan.
Itu masalah kawin paksa di undang-undang perkawinan sudah ada, Tiffany.
Batasan usia perkawinan, di zina itu sudah ada di KUHP dan lain-lain sebagainya.
Daripada nanti berlarut-larut, Tiffany ya.
Itu yang kemudian menjadi pertimbangan.
Ada tambahan yang kemudian Tiffany luput itu dari naskah 8 Desember yang kami sahkan itu.
Yaitu KBGO ya, kekerasan berbasis gender online.
Ini yang banyak karena kita mengalami migrasi ke era digital.
Maka kekerasan seksual di era digital itu kita masukkan.
Apakah kemudian aspirasi publik itu masih bisa dibahas di dalam ruang sidang bersama pemerintah?
Sangat terbuka kemungkinan untuk dilakukan.
Pendalaman, Tiffany.
Jadi tidak tertutup kemungkinan apa yang jadi catatan Tiffany untuk dibahas di dalam pembahasan bersama pemerintah.
Jadi itu satu hal yang terbuka saja, nanti tergantung dari dim yang ditawarkan oleh pemerintah kepada DPR, Tiffany.
Oke, jadi untuk kasus-kasus yang tidak masuk dalam draft ini, Bang Willy meyakinkan karena memang sudah.

ada undang undang tindak pidana perdagangan orang

Penghapusan kekerasan dalam rumah tangga.
ada undang undang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga
ada undang undang perkahwinan
Itu yang sudah memaksud.
Jadi kami bersama pemerintah itu melakukan penyisiran dan melakukan sinkronisasi, harmonisasi dengan 9 undang-undang existing, Tiffany.
Jadi kesepakatan yang dari awal konsultasi yang kami bangun itu bagaimana hal-hal yang sudah diatur dalam undang-undang yang existing.
Kami tidak masukkan lagi di dalam rancang undang-undang ini, Tiffany.
Oke, dan dipastikan bisa mengakomodir itu tadi ya, Bang Willy ya?
Oke, Bang Willy, kita dihadapkan dengan banyak sekali.
Kasus kekerasan seksual sehingga sekarang menjadi darurat kekerasan seksual ya dengan banyak kasus ini.
Tadi Bang Willy sebutkan ini fenomena gunung es.
Nah, artinya ketika nantinya akan disahkan, jika disahkan, bisa memberikan perlindungan, kemudian keadilan khususnya untuk korban.
Sekaligus bisa memaksimalkan upaya hukum kasus kekerasan seksual di Indonesia.
Ya, kita berharap.
Tiffany, ini undang-undang yang memiliki dua sisi yang luar biasa.
Satu, ini undang-undang yang berperspektif pada korban.
Kan selama ini undang-undang kita tendensinya itu menghukum pelaku ya.
Ini seberat apa pun kita hukum pelaku, belum tentu kondisi si korban pulih ya.
Psikis, sosial, ekonomi dan lain sebagainya kan dia tercerabut hak azazinya.
Itu yang kemudian kita ingin tekankan, Tiffany.
Yang kedua adalah aparat penegak hukum selama ini tidak memiliki legal standing.
Yang komprehensif, yang kokoh untuk menindak setiap kasus-kasus kekerasan seksual.
Kita harapkan dengan kehadirannya rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual ini.
Polisi, jaksa, bahkan pengadilan itu bisa menggunakan ini sebagai rujukan ya, Tiffany.
Dari pidato presiden ada hal yang luar biasa.
Polri meresponnya dengan membentuk Direktorat Perlindungan Perempuan dan Anak.
Semoga nanti pemerintah melibatkan polisi sedari awal sehingga.
Memiliki kapasitas yang mumpuni dalam proses penindakan kasus-kasus kekerasan seksual yang benar-benar leg spesialis ya.
Kita tidak ingin kemudian si korban mendapatkan tindakan kekerasan yang berlapis ya.
Setelah mendapatkan tindakan awal, habis itu ketika dia melaporkan juga dilecehkan gitu ya.
Itu kita tidak inginkan ya.
Maka kemudian dalam hal ini perspektif korban oleh penegak hukum itu menjadi satu hal yang sangat diperlukan.
Dalam proses penindakan kekerasan seksual.
Baik, kita kawal bersama bagaimana janji pengesahan RUU TPKS ini, Bang Willy.
Mudah mudahan tadi janjinya paling cepat 2 bulan, paling lama 6 bulan waktunya untuk menjadi undang-undang ya.
Baik, terima kasih Bang Willy Aditya sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Salam sehat selalu. Selamat malam.